Jelang arus mudik balik Lebaran, puluhan bus di Terminal Indihiang Kota Tasikmalaya tak laik jalan.
Selain menyalahi izin trayek, banyak bus yang tidak dilengkapi rem tangan hingga ban vulkanisir yang membahayakan keselamatan penumpang.
Kementerian Perhubungan bersama Dinas Perhubungan Kota dan Kabupaten Tasikmalaya menggelar pemeriksaan angkutan jelang arus mudik dan balik Lebaran tahun 2017.
Seluruh bus dari berbagai jurusan di Terminal Indihiang menjalani pemeriksaan pada Minggu pagi.
Tim gabungan menemukan 79 bus antar kota, antar provinsi, dan bus antar kota dalam provinsi yang tidak layak jalan.
Tak hanya itu, 34 bus lainnya ditilang petugas karena dianggap mengabaikan keselamatan berlalu lintas.
Yang kena tilang 28 tambah 6, 34, 34. Nah, yang harus diperbaiki dulu.
Sebetulnya mungkin sudah layak dipasangin stiker, tapi masih ada kekurangan, tidak ada pemecah kaca, tidak ada segitiga pengaman.
Jadi kita tangguhkan dulu, nanti kalau sudah melengkapi mungkin kita pasang.
Selain menyalahgunakan izin trayek, kendaraan ada yang tidak dilengkapi dengan rem tangan, badan kendaraan rusak hingga menggunakan ban vulkanisir.
Kendaraan tidak layak jalan ditahan petugas dan baru mendapat izin menjadi angkutan arus mudik dan balik Lebaran jika sudah memenuhi syarat.
Sementara itu sejumlah sopir berdalih bagian kendaraan yang rusak sudah dilaporkan dan sedang menunggu jadwal perbaikan.
Jalan Tasikmalaya. Itu nggak ada rem tangannya, Pak?
Kemarin ada macet belum diservis. Belum diservis. Ya.
Ini mau dibenerin kapan, Pak?
Oh iya, mau diservis.
Laporan sama mekanik.
Udah biasa, Pak, tapi bawa kendaraan yang nggak ada rem tangannya?
Ini ya udah laporan ya, cuman.
Petugas cukup kesulitan untuk memeriksa seluruh kendaraan karena sejumlah kendaraan mencoba tidak masuk terminal untuk menghindari pemeriksaan.
Diharapkan dengan adanya pemeriksaan ini tingkat kecelakaan lalu lintas yang melibatkan angkutan umum dapat diminimalisir.
Deden Radian, Tasikmalaya.